Seorang tunawisma lanjut usia tergeletak tak berdaya di sebuah gang sempit di Kelurahan.
Sendangharjo, Kabupaten Tuban, Jawa Timur pada Rabu. Warga sempat resah karena pria itu diduga
Menderita COVID-19. Seorang petugas kelurahan akhirnya melaporkan kejadian ini ke Puskesmas.
Kebonsari. Pria yang diketahui bernama Salim, 70 tahun itu pun akhirnya dievakuasi. Namun hanya tim
Medis lah yang menggunakan alat pelindung diri, sedangkan petugas Satpol PP yang membantu.
Proses evakuasi hanya menggunakan masker dan sarung tangan. Hasil tes PCR tunawisma.
Itu pun terkonfirmasi positif COVID-19. Orang ini tuh udah terlantar, Mas, dari hari.
Tahun-tahun sudah itu di sini kebun mancing sebagainya lah. Waktu kemarin pagi kita ngasih makan.
Ke beliaunya ini, posisi beliau itu kayak sakit panas, badannya kejang, akhirnya kita inisiatif.
Agar segera mendapatkan perawatan. Ternyata begitu di swab hasilnya positif. Saat ini Salim
Masih dirawat intensif di Rumah Sakit Umum Dr. Kusuma Tuban. Belum diketahui kondisi.
Para petugas Satpol PP yang memberi pertolongan. Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.